Sesuai dengan janji ibu kemarin, hari ini kita akan bermain sambung kata.
Cara mainnya bagaimana, Bu?
Cara mainnya, nanti ibu akan memberikan kalian kata pertama, lalu kalian melanjutkan.
Tapi harus menggunakan kata dasar, tidak boleh menggunakan imbuhan.
Ibu contohkan dulu dengan Popon.
Masih berantem ternyata.
Kok nggak kedengeran berantemnya ya?
Berarti berantemnya bisik bisik.
Eh, jangan, Ceng.
Dia lagi sewot.
Kalau kamu deketin percuma, nggak bakal bisa diajak ngobrol.
Udah, mau ke pos.
Ceng, saya tanya Esi ya, Akum perginya ke mana?
aku pergi dulu
Udah kita ke pos ronda yuk.
Kamu udah mandi belum?
Kamu belum mandi ya?
Ya udah, kita selesai dulu ya mainnya.
Habis itu kamu mandi dulu.
Habis mandi, nah habis mandi kamu baru deh kita main. Kamu biar.

Gelang emas Ana harus dibalikin.
Tapi gimana cara nebusnya?
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
Aku
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
ya.
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
kamu mau ke pos
Gini aja, Doi.
Ya, Ceng.
Buruk itu menular.
kamu mau ke pos
Kita ngapain ke sini, Ceng?
Tadi di rumah Akum juga bisa nongkrong, Ceng.
Ngapain nongkrong di rumah Akum? Akumnya aja nggak ada.
Ya di sini juga akumnya nggak ada, Ceng.
Aduh ampun doi.
Saya nyuci dulu, Kang Dadang.
Eh, rumah kamu di mana, Doi?
Kok kamu malah ke sana?
Kan tadi Mas Suha yang nyuruh saya bantuin Aceng nyuci.
Saya nyucinya sendirian.
Dibantuin sama Jennifer, Mak.
Gak usah dijawab ya.
Kamu tinggal di sini aja.
Mak Suha mah aneh ya.
Kamu masih mending, Doi, bingung.
Udah tukang dadang.
Pasti ini yang dihack.
Luar biasa, konspirasi global.
Tap rusak pun masih mereka protek.
Sesuai dengan janji ibu kemarin.
Hari ini kita akan bermain sambung kata.
Cara mainnya bagaimana, Bu?
Nanti ibu akan memberikan kalian kata pertama.
Lalu kalian melanjutkan.
Tapi harus menggunakan kata dasar.
Tidak boleh menggunakan imbuhan.
Ibu contohkan dulu dengan Popon ya.
Sudah ngerti kan?
Nanti permainannya itu tidak boleh ada pengulangan.
Dan juga kalian jawabnya harus cepat.
Karena permainan ini melatih daya spontanitas dan juga kreativitas kalian.
Nah, yang tidak bisa menjawab mau kita apain?
Push up, Bu.
Kita sorakin bareng-bareng, Bu.
Ya udah berarti yang tidak bisa menjawab kita sorakin ya.
Ya udah kalau gitu sekarang kita mulai.
Kita mulai dari Jennifer, lalu lanjut ke Claudia dan seterusnya.
Gelap gulita, Bu.
Boleh, nggak boleh, Sorakin Edward. Namanya pengulangan.
Salam, Tante Uli.
Ada di dalam.
Masuk atuh yuk.
Ya, makasih, Ce.
Silahkan duduk, Uli.
terima kasih c
Uli udah dapet uang buat beli motor, Ce.
Tapi masih kurang 1 juta.
Uli mohon Cece bisa pinjemin Uli uang 1 juta.
Terus terang, Uli gak bisa tinggalin Kang Tatang dalam keadaan seperti ini.
Uli gak bisa fokus kerja.
Apalagi kemarin Kang Tatang sempet stres, Ce.
Bagaimanapun caranya, Kang Tatang harus beli motor sebelum Uli berangkat, Ce.
Kenapa nggak kamu jual aja gelang itu?
Ini bukan gelang Uli, Ce.
Uli pinjem dari temen Uli, orang Nigeria.
Uy bakalan bayar uang Cece secepatnya.
Ya udah nanti Cece usahain kalau gitu.
Terima kasih, Ce.
Kalau gitu kapan Uli bisa ambil uangnya?
Terima kasih, Ce.
Idan, terima kasih banyak ya.
Sudah mau ngajak saya jalan-jalan ke Bogor.
Daripada kamu sendirian di rumah, Nin.
Waalaikumsalam, Mang Ocad.
Wah, pada mau ke mana rapi amat?
Mau jalan-jalan ke Bogor, Mang Ocat?
Wah, asik atuh.
Mang Ocad, kita jalan dulu ya.
Bapak-bapak perabot yuk.
Ya nggak tahu, Kang Dadang.
Gak usah dijawab, Doi.
Doi, nggak semua pertanyaan itu harus dijawab, Doi.
Ya kalau begitu kenapa ditanyain?
Permisi ya. Assalamualaikum.
mereka dapat di sabar
kadang dadang leher